Cukup dengan mengaji satu juz, sebuah klinik di Cianjur, Jawa Barat memberikan layanan kesehatan gratis terhadap warga kurang mampu.
Selain membantu masyarakat yang membutuhkan, program layanan kesehatan ini juga dilakukan untuk meningkatkan ketakwaan di bulan suci Ramadan.
Ini dia Klinik Harapan Sehat yang berada di Desa Sukasari, Kecamatan Cilaku, Kabupaten Cianjur.
Klinik kesehatan ini merupakan tempat pilihan masyarakat kurang mampu untuk mendapatkan layanan kesehatan.
Biasanya cukup membayar menggunakan 10 botol plastik bekas, warga kurang mampu sudah bisa mendapat layanan kesehatan di klinik ini.
Namun, memasuki bulan Ramadan ini, pihak klinik menambah program layanan kesehatan masyarakat kurang mampu lainnya, yakni dengan mengaji Al-Quran sebanyak satu juz.
Dengan mengaji Al-Quran, masyarakat kurang mampu dibebaskan dari biaya.
Pemeriksaan dokter hingga pemberian obat. Pasien yang tidak mampu ini dapat.
mengajinya dan mengajinya pun ini bisa pasiennya sendiri ataupun kalau pasiennya tidak kuat ini bisa mengantar pasien
Menulis formulir ya untuk bebas biaya dengan mengaji 177. Jadi mereka nanti akan diarahkan ke tempat untuk mengajinya dan mengajinya pun ini bisa pasiennya sendiri ataupun kalau pasiennya tidak kuat, ini bisa pengantar pasien. Jadi mereka cukup dengan mengaji, kemudian nanti bisa dilayani dengan gratis, baik pemeriksaannya, obatnya, dan semua.
Selain dapat meringankan beban masyarakat kurang mampu, program layanan kesehatan ini juga diharapkan dapat meningkatkan ketakwaan di bulan suci Ramadan ini.
Bahkan bila pasien yang bersangkutan tidak mampu membacakan.
Ayat-ayat suci Al-Quran sendiri, mereka dapat mengajak saudara maupun kerabat untuk menemani sekaligus mewakilinya untuk mengaji.
Alhamdulillah. Syaratnya apa? Mengaji Al-Quran satu juz.
Saya kebetulan mengaji surat-surat pendek bisa berobat gratis, digratiskan.
Bapak keluhannya apa?
Saya tuh keluhannya pegel-pegel, demam, pusing-pusing. Pak, dengan
Adanya pengobatan gratis ini menurut Bapak gimana, Pak?
Alhamdulillah masyarakat di sekitar sini khususnya Kabupaten Cianjur untuk masyarakat yang ekonominya lemah bisa terbantu, alhamdulillah.
Tidak saja selama bulan Ramadan, layanan kesehatan khusus warga kurang mampu ini akan terus ada di Klinik Harapan Sehat.
Sebagai upaya meringankan beban masyarakat dalam hal kesehatan.
Meski demikian, program mengaji satu juz ataupun penukar.
Botol plastik bekas untuk mengganti biaya kesehatan ini.
Sengaja dilakukan agar masyarakat kurang mampu tidak merasa direndahkan.
Dengan bantuan layanan kesehatan cuma-cuma di klinik ini.
Gani Aris, Cianjur, Jawa Barat.